Ya, ada korelasi antara kekuatan pertahanan sebuah negara dengan kekuatan ekonominya.
Kita ambil contoh Amerika Serikat misalnya yang memiliki ekonomi terkuat di dunia dan juga pertahanan kuat di seluruh dunia.
Nah, Indonesia sendiri diproyeksikan akan menjadi negara dengan ekonomi nomor 5 terkuat di dunia pada tahun 2000.
Nah, bagaimana kondisi dan kekuatan pertahanannya?
Insight kali ini kita berada di PT Pindad sebagai salah satu industri pertahanan negara.
Kita akan melihat bagaimana kinerja serta sepak terjang BUMN ini dalam merealisasikan visinya untuk menjadi produsen.
Alat pertahanan dan keamanan yang terkemuka pada tahun.
Kendaraan tempur Anoa menerjang, melibas hambatan, langsung menuju medan tempur.
Sejurus kemudian, Anoa memuntahkan pasukan dari dalamnya.
Dengan bersenjatakan senapan serbu SS-2, satu persatu personel TNI Angkatan Darat itu terlibat pertempuran.
Anda, kendaraan tempur dan senapan serbu yang digunakan dalam simulasi ini murni buatan Indonesia.
Ya, ini adalah salah satu produk kebanggaan negeri yang dibuat oleh PT Pindad.
Selain memproduksi senapan dan panzer, pabrik senjata di Bandung itu juga memproduksi kendaraan taktis, pistol, mortir, dan sebagainya.
Singkatnya, semua kebutuhan senjata ringan dan kendaraan tempur angkut pasukan telah mampu diproduksi oleh PT Pindad.
PT Pindad sendiri memiliki sejarah panjang di negeri ini.
sejak tahun seribu delapan ratus delapan
Saat itu Pindad merupakan bengkel peralatan militer yang bertugas memelihara dan memperbaiki senjata pemerintah kolonial Belanda.
Lalu pada tahun 1920-an, bengkel yang semula berlokasi di Surabaya ini dipindahkan ke Bandung.
Dan akhirnya pada tahun 1983, status Pindad berubah menjadi BUMN.
Sejak awal, Pindad didesain sebagai pabrik senjata untuk memenuhi kebutuhan TNI.
Pada awal 80-an, Pindad menjalin kerjasama dengan pabrik senjata FN Belgia untuk memproduksi senapan serbu FNC.
Seiring dengan bertambahnya kandungan lokal, senapan FNC berganti nama menjadi senapan serbu 1 atau SS1.
Senapan ini kini digunakan secara luas di tiga angkatan TNI.
Pada awal tahun 2000-an, Pindad menyempurnakan senapan SS1 menjadi SS2.
Senapan ini diklaim lebih ringan dan akurat.
Selain itu, SS2 didesain sesuai ergonomi orang Indonesia, sehingga lebih nyaman.
Di tangan orang Indonesia, senapan ini kerap menjuarai berbagai lomba tembak tingkat internasional.
Tak puas dengan senapan, Pindad juga mendesain kendaraan tempur roda ban alias panzer.
Panzer VAB buatan Prancis diambil sebagai rujukan.
Hasilnya, Panser Anoa melanglang buana hingga Lebanon sebagai bagian dari pasukan perdamaian PBB.
Pindad juga menelurkan sejumlah peralatan tempur, di antaranya pistol G2, senapan sniper, mortir, hingga panzer intai komodo.
Yang terbaru, Pindad memproduksi panzer kanon bernama Badak.
Iwan Hermawan, Jakarta.
Pak Silmi.
Apa kabar, Mbak Desi? Ini kerajaan Pak Silmy ini.
ini panzer terakhir ya buatan tahun dua ribu lima belas
Buatan Pindad.
2015. Namanya Anoa kalau tidak salah.
Oke, apa kehebatan Anoa ini?
Anoa ini kan memang salah satu binatang ya yang khas Indonesia.
Kehebatannya buatan Indonesia.
Apa apa saja yang bisa dilakukan kalau digunakan?
Indonesia itu kan negara besar.
Nomor 16 ekonomi dunia, G20 members.
Kemudian kalau kita sebagai negara besar, perilaku kita juga harus jadi negara besar.
Kalau kita lihat 20 negara G20, kemampuan industri pertahanannya itu luar biasa.
Indonesia punya potensi. Indonesia harus membuat. Ini salah satunya.
Oke, bisa cerita sedikit sebelum kita masuk mengenai apa yang kita miliki.
Jadi dulu itu ada keinginan daripada pengguna user TNI untuk memiliki kendaraan tempur.
Bisa mengangkut prajurit, terus kemudian salah satunya digunakan untuk misi-misi.
Salah satunya juga misi perdamaian PBB.
Nah, Pindad diberi tantangan waktu itu untuk membuat prototipe.
Tantangan itu langsung diberikan ke Pindad dan direspon.
Ketika prototipe jadi, Bapak Jusuf Kalla langsung order 150 unit.
Nah, itu tantangan berikutnya yang membuat PT Pindad kemudian bergairah.
Divisi baru, yaitu divisi kendaraan.
Di mana kita menghasilkan kendaraan-kendaraan tempur untuk kepentingan militer.
Dan ini terus berlanjut sampai sekarang.
Ini salah satunya adalah yang versi amfibi, bisa di atas air.
Ini belum kita launching secara resmi.
Ini prototipenya dan ini bisa kecepatannya ya lumayan lah, 10 km.
Kalau ini di medan tempur kira-kira dipakai untuk apa?
Ini kan amfibius, jadi berarti bisa masuk ke air ya.
Dalam kondisi seperti apa?
Dalam kondisinya tentunya di sini ada standarnya.
Kalau ini karena memang bukan untuk pendaratan di laut, tetapi keistimewaannya bisa melewati danau, sungai.
Nah, itu adalah hambatan-hambatan alam yang ada di Indonesia atau di beberapa negara.
Sehingga ini adalah bagian daripada penyempurnaan dari Anoa.

Basisnya adalah teknologi 6x6 dengan turret atau meriam 90 mm.
Itu pelurunya cukup besar dan daya hancurnya besar.
Nah, kita juga punya ada yang 20 mm turret.
Infantry fighting vehicle.
Dan ke depan kita akan bikin juga 8 kali.

Dibutuhkan oleh TNI.
Jadi pembuatan prototipe.
Yang udah ada, kemudian referensi dari

Kemudian juga ancaman, medan, ya, cuaca, ya, dari pertempuran yang ada di dunia.
Sampai kemudian sekarang kita harus bisa membangun satu kendaraan tempur yang untuk digunakan di gurun pasir.
Kenapa gurun pasir? Karena tidak menutup kemungkinan pasar ekspor kita.
Tidak menutup kemungkinan adalah UN, PBB. PBB sudah beli dari kita.
Peacekeeping mission itu lebih dari 50 unit Anoa.
Nah, ini salah satu yang membanggakan bahwa United Nation aja percaya sama Pindad.
Warnanya putih, tapi sekarang udah terdelivery.
Ya mudah-mudahan ada nanti yang rencananya kita aim adalah ekspor ke Timur Tengah.
Makanya di Timur Tengah itu medannya itu cukup berat.
Kenapa? Karena debunya, pasirnya itu halus.
Itu bisa masuk ke mesin.
Nah, kita harus buat satu.
Apa namanya, model atau sistem di mana pasir itu tidak bisa masuk ke mesin.
Jadi harus ada inovasi.
Ada inovasi, tenaganya harus lebih besar.
Ketika tenaga lebih besar, maka pendukungnya, gerak rodanya, ya.
Axle-nya itu harus menyesuaikan.
Wah, ini udah teknis nih sekarang.
Tapi kalau dari segi harga ya, TNI memesan 150 ya?
Yang pertama dulu.
Pertama. Sekarang udah.
Pesanan 300.
Kalau dibeli satu, harganya berapa?
Dibeli satu, kita selalu bilang kosong itu 1 juta dolar.
Kosong 1 juta dolar.
Ini kan anti 12,7 mm protectionnya.
Standarnya kalau di NATO itu STANAG level 2.
Kemudian juga semuanya ini ready untuk apa namanya?
Terus kemudian juga.
Ya sudah terbukti kan di dalam berbagai macam medan.
Kita bicara tadi mengenai betapa pentingnya ya.
Kita memiliki pertahanan yang kuat.
Nah, Indonesia saat ini dari jajaran negara-negara itu.
Nomor berapa ya?
Kalau menurut beberapa referensi dari sisi kekuatan pertahanan.
Indonesia saat ini nomor
sebenarnya tidak terlalu buruk ya delapan belas kalau kita lihat dari seratus berapa negara
Cuman mungkin dibandingkan dengan populasi yang kita miliki dan juga tantangan.
Kalau dari anggaran pertahanan kita nomor 28.
Lebih ke bawah lagi.
Lebih ke bawah lagi.
Tetapi kalau dari sisi industri pertahanan,
We are not even 100 besar.
Belum 100 besar.
Itu kurang lebih sekitar 20 sampai 30 miliar dolar turnovernya.
Wow, dan mereka pasarnya seluruh dunia. 300 triliun.
Kita termasuk juga salah satu pasar Lockheed Martin dan Boeing.
Ini. Tetapi yang lebih menyedihkan.
Kita nggak masuk 100.
Di mana ada negara-negara.
Seperti Singapura, Korea, India.
Itu masuk, termasuk Turki.
Di 100 besar.
Nah, ini adalah tantangan kita untuk bisa membuat industri pertahanan.
Bisa masuk 100 besar dunia.
Besar dunia.
Atau lebih baik lagi.
Iya, nah kalau saya lihat tadi di luar ya banyak tanks.
Itu Leopards ya, Leopards dari Jerman.
Kita masih harus beli ya dari luar.
Sebenarnya kita memiliki kapasitas kan untuk membangun sebuah leopard seperti itu.
Atau memang belum sana?
Dalam proses pentahapan.
Jadi tank itu kan dibagi dua.
Satu adalah platformnya.
Ada roda rantainya.
Satu lagi adalah turretnya.
Turretnya itu adalah meriamnya.
Jadi mahalnya di situ ya.
Mahalnya di situ.
Kita tahun ini mulai bekerja sama dengan produsen turret dari Belgia.
Untuk platformnya kita kerjasama dengan salah satu bagian dari BAE System.
Yang beroperasi di Turki.
Itu untuk membuat wahananya dan total sistem daripada medium tank.
Turki ya?
Jadi Turki sudah lumayan canggih ya mereka.
Ya, karena dia bermitra dengan BAE System.
Nah, kita sendiri sekarang bekerja sama.
Dia adalah mitra strategis Pindad.
Untuk kita membangun transfer of teknologi.
Kemampuan, fasilitas, dan lain sebagainya.
nah kita juga sudah melakukan beberapa perubahan
kita sudah melakukan beberapa perubahan
Masih baru.
Pimpinan ya.

berhadap pt pindad ini

Istilahnya produsen peralatan pertahanan dan keamanan.
Yang terkemuka pada tahun di Asia 2000.
Persisnya kenapa 2020?
Dan kira-kira di bawah kepemimpinan Anda.
Bagaimana membawanya menjadi produsen yang terkemuka di Asia?
Begini, untuk membangun industri pertahanan itu.
Memang ada faktor internal dan eksternal.
Internalnya sendiri adalah transformasi di dalam Pindad.
Transformasi di dalam Pindad itu sudah dimulai.
Oleh pendahulu saya, Pak Sudirman Said.
Di mana memang sudah mencanangkan untuk melakukan suatu perubahan.
Referensi kita adalah
Industri pertahanan dunia.
Terus kemudian kita membangun SDM, membangun sistem, membangun teknologi.
Salah satunya saya mengimprovisasi dengan strategic partnership.
Karena di situ kita bisa melakukan satu percepatan penguasaan teknologi.
Dan ini dilindungi oleh undang-undang industri pertahanan.
Sehingga dari sisi internal kita persiapkan dengan sebaik-baiknya.
Baik itu peralatan, fasilitas, SDM, sistem, ya.
Ya, cuman memang tidak bisa kita main sulap.
Satu tahun pertama sudah dilakukan fondasi.
Oke, apa apa saja yang jadi fokus bagi Pak? Kemarin.
Waktu itu kita berubah sistem, culture, ya.
Persisnya apa yang perlu diubah?
Khususnya dalam culture ya.
Dan apakah ada awalnya mungkin
Harus lihat sejarah bahwa Pindad itu dulu.
Memang di bawah angkat militer.
Dari tahun 1950 sampai tahun 83 di bawah Angkatan Darat.
Perindustrian Angkatan Darat.
Kemudian 83 sampai 9.
Itu di bawah era Pak Habibie.
Di mana antara militer dan PNS menjadi satu.
Kemudian reformasi militer TNI.
seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan tni harus milih
Mau kerja di Pindad dengan melepaskan atribut militernya.
Atau kembali ke TNI.
PNS sendiri masih ada sampai tahun 2014 dipindah.
Nah, ini kan perlu ada satu Adjustment. Adjustment ya.
Baik yang dulu sifatnya birokratis,
Orientasinya adalah service kepada pelanggan.
Makanya kita buat 6 bulan lalu.
Divisi layanan purna jual.
Di mana pertama-tama adalah yang kita lakukan adalah pendekatan.
Merespon dengan cepat.
Dan ini cukup mendapatkan tanggapan positif.
Yang tadinya mereka susah kontak.
Kalau lagi rusak, sekarang kita respon.
Bayangin servis senjata.
Kita layanin Polda, kita layanin TNI untuk menservis senjata.
Belum yang non senjata juga kan?
belum lagi yang non senjata
Nah,
Ini kita dorong.
Perubahan ini kan berarti harus ada perubahan mindset.
Mind shift ya, atau mindset dari pada SDM itu sendiri.
Nah, yang sekarang ini rata-rata mereka lulusan dari mana?
Dan apakah memang satu visi lah?
Nah, ini yang menarik lagi, SDM PT Pindad.
Kalau Indonesia itu demografinya adalah muda.
Nah, sehingga selain harus merubah mindset,
Juga harus bisa kita melakukan percepatan dalam konteks demografi.
Karyawan Pindad itu sendiri untuk lebih mudah.
Nah, di sini ya memang ada banyak hal.
Salah satunya juga kita merekrut dari luar.
Karena perubahan itu tidak bisa.

Tetapi juga harus dari luar juga harus masuk.
Bahkan Menteri Bappenas Pak Sofyan Djalil mengusulkan.
Pak Silmi, quality control itu dari Jepang, dari Jerman.
Sehingga kita belajar good habit dari mereka juga.
Bukan berarti bahwa kita tidak mandiri.
Kita kan toh juga tidak harus anti terhadap suatu perubahan.
Karena yang anti perubahan itu pasti akan ketinggalan.
Oke, tadi pertanyaan saya mengenai visi ya PT Pindad itu.
Tahun ini persis.
Karena itu clear sekali.
Untuk masalah internal dalam 3 tahun bisa selesai. Nah.
Sekarang faktor eksternal.
Faktor eksternalnya itu apa?
Kadang-kadang yang paling sulit adalah meyakinkan bahwa produk Indonesia itu baik.
Kemudian bagaimana kita bisa mengelaborasi kerjasama dengan luar negeri.
Ini kan takes time.
Ada kepercayaan juga dari klien atau dari partner.
Nah, terus kemudian juga ekspor.
Nah, senjata ini kan juga barang yang bukan seperti barang komersial.
Kayak misalnya jualan consumer goods.
Kita beriklan, ada demand, beli.
Ini kan yang beli negara.
Yang beli adalah militer.
Mereka harus coba, mereka harus nganggarkan, mereka harus kita sesuaikan speknya.
Ada senjata yang negaranya tinggi-tinggi sehingga dia tidak masalah dengan suatu beban.
Ada senjata yang militernya itu relatif lebih rendah tingginya.
Terus kemudian juga, nah ini kan kita harus sesuaikan posturnya. Ya, jadi Betul-betul.
Kemudian juga kebiasaannya.
Duduknya berhadapan atau berpunggungan.
Ini kan perlu suatu apa namanya, suatu pendekatan tersendiri.
Kayak misalnya negara-negara Timur Tengah.
Dia nggak peduli dengan efisiensi engine.
Dia bilang yang penting tenaganya besar.
Dan harus bisa lewatin padang pasir. Kenapa? Karena
Sana apa, bahan bakar murah, jadi terserah.
Kita nggak peduli.
Pokoknya kita minta engine-nya besar, AC-nya dingin.
Karena 60 derajat di gurun pasir.
Yang kayak gitu-gitu kan harus kita lakukan research, trial.
Kemudian ya segala hal kita lakukan untuk bisa ketemu dengan keinginan supplier, maaf, customer.
Nah, kemudian 23 itu cukup waktu kita untuk bisa menyiapkan internal dan eksternal.
Sehingga waktu-waktu ini diharapkan akhirnya kita dengan dukungan pemerintah.
Dan kita juga bukan Dan dengan anggaran juga yang mencukupi kan.
Dan kita tidak bisa hanya sekedar bikin anoa, bikin senjata.
Kita harus bisa bikin roket, kita harus bikin missile.
Iya, tapi mungkin kalau pesawat tempur masuk ke yang lain, PTDI.
Paling tidak ininya ya, rocket launchernya ya. di wilayah
Ya, rocket launcher, peluru kendali.
Itu harus Pindad yang bikin.

tapi gini ya kan pt pindad ini walaupun bwp ya
Ya dituntut harus profit lah istilahnya.
Dituntut juga harus efisien, harus mandiri dan lain sebagainya.
Nah, kira-kira nanti 2023 ini kita memiliki perusahaan yang bukan saja mandiri.
Dan kita tidak harus membeli lagi alutsista dari luar negeri.
Tapi kita juga bisa memiliki profit yang cukup besar, SDM yang bagus.
Dan teknologi dan inovasinya.
Nah, ini bagaimana dari segi kebutuhan ya teknologi dan inovasinya ini ada?
Yang pertama juga harus diperhatikan.
Oleh pelaku industri, khususnya di BUMN itu adalah harus bisa meng-create demand.
Jangan sampai kita menunggu perencanaan hanya sekedar perencanaan daripada user.
Karena kalau kita tidak ikut berpartisipasi dari perencanaan, hanya menunggu, akhirnya kita tidak bisa menjadi besar.
Nah, ini yang saya lagi dorong teman-teman itu bukan hanya saya untuk aktif.
Kita akan bekerja sama dengan X, kemudian kita akan memproduksi barang A, B, C, D.
Seperti Badak 6x6.
Kita minta supaya ini dianggarkan.
Bahkan untuk beberapa satuan, kami bertanya, Bapak butuh apa buat satuan Bapak?
Butuh kendaraan ini nih.
Oke Pak, saya akan sampaikan ini ke Kementerian Pertahanan untuk dianggarkan.
Karena ini seiring dengan apa?
Perkembangan industri pertahanan.
Karena kita BUMN.
Kan berarti nggak ada moral hazard.
Oke, jadi strateginya itu bagaimana kan kita tidak bisa melakukan misalnya beriklan dan marketing.
Cara-cara marketing yang memang harus dilakukan.
Jadi apa ikut dengan
Ikut dengan bagian perencanaan. Kemudian kita juga memperkenalkan rencana kita.
Misalnya tadi, ini saya rajin untuk misalnya memberi materi di sekolah staf dan komando, Sesko.
Karena ini adalah calon-calon pemimpin TNI ke depan.
Nah, di sini saya mulai edukasi bahwa ini loh Indonesia, ini loh kebutuhannya, kita akan ke sana.
Nah, kita akan menjadi negara besar apa kita akan sebagai negara kecil yang hanya membeli?
Ingat loh, kalau kita membeli itu, kita hanya dapat barang.
Anggarannya juga.
Kalau misalnya kita beli, ya kita dapat semuanya.
Dapat SDM, SDM unggul, tenaga kerja, pajak, dapat barang juga.
Terus terang Pak Silmy, kadang-kadang kan ya memang kalau kita membeli misalnya kan dari Amerika, dari Rusia, dari China kan mungkin ada wah canggih dan lain sebagainya.
Apakah ada keengganan mungkin dari TNI kita, militer kita sendiri untuk memakai yang namanya made in Indonesia?
Wah, nanti kalah image dan lain sebagainya.
Apakah ada resistensi semacam itu?
Kalau menurut saya TNI sekarang cukup baik responnya, mendukung.
Tapi memang kita harus lebih ke depan lebih hebat lagi.
Direspon dengan cukup baik dan ini kita harus pertahankan.
Sekarang kalau kita bicara produk ya, pada akhirnya kan ini produk dan kualitasnya yang harus kita ya bangunlah terus menerus ya.
Kita memiliki yang kendaraan seperti ini.
Tapi senjata juga salah satu.
Unggul ya produk.
Ya. Tapi senjata gini kan. Sebelum kita langsung
Sebentar, kita boleh lihat nggak contoh-contoh dari senjata?

Ini.
pembuatan senjata pt pindad
pembuatan senjata pt pindad
Pembuatan senjata PT.
Hindari.
Kaget, wah kok.
Dari Indonesia jago-jago.
Yang dikalahin US Marine.
US Army.
Yaitu ya penembaknya jago, senjatanya jago, dan munisinya juga buatan Pindad.
Jadi komentar mereka khususnya terhadap SS ini.
Ini salah satu senjata atau senapan yang paling canggih kan sebenarnya.
Kita bandingkan misalnya dengan AK ya, Kalashnikov ini.
Oh, kita berani lawan kalau sama AK.
Kita yang benerin AK.
Unit di kepolisian itu minta di refurbish, diperbaiki, diperbaharui, kita yang lakukan.
Kita tes bagusan kita.
Jadi nggak kalah lah.
Ke siapa siapa saja?
Ya, ada beberapa negara di Asia yang memang regularly beli.
Harga kita bersaing.
Dan mereka happy.
Jualnya bagus.
Purna jualnya mudah-mudahan bagus.
Yang menjadi tantangan kita memang ke depan kita harus update dengan satu desain yang juga menarik.
Nah, ini lagi disiapkan.
Nah, tapi untuk desain yang terbaru kan kelihatan di sini udah lebih baik gitu kalau dibandingkan desain yang awal.
Yang ini udah lebih bagus.
Dengan ini kan udah V5.
Nah, memang kita terus menyempurnakan.
Agar selain fungsinya bagus, dilihatnya juga enak.
Dan harganya bersaing.
Kalau dari segi pendapatan yang paling banyak, dari mana sumbernya?
Dari jual ini ada kendaraan, ada peluru, munisi.
Kemudian kendaraan, baru.
Peledak.
Bahan peledak itu termasuk di divisinya munisi.
Nah.
Ada juga bahan peledak komersial.
Itu yang untuk pertambangan kita ada juga.
Tapi yang terbesar itu memang dari jualan peluru.
Dan peluru itu demand kita naik terus.
Karena jumlah TNI kita kan ada 450 ribu.
Kalau satu tahun mereka itu berlatih dengan 1.500 peluru, berarti kebutuhan satu tahun sekitar 700 juta peluru.
Bayangkan 700 juta peluru.
Jadi PT Pindad sudah profit kalau tidak salah sekitar 90 miliar.
Ya, itu beberapa tahun yang lalu.
Oke, ada target?
Oh ya, karena kita mau bicara untuk menjadi terkemuka di Asia, kita lihat Singapura itu, Singapura Technology, omsetnya 2 miliar dolar.
Kita harus di atas itu. Iya.
Minimal tahun 2023 kita harus menyaingi.
Kita sekarang bicara mengenai ekonomi dan pertahanan.
Karena ya Pak Silmi juga telah menulis buku mengenai pentingnya kita mandiri ya.
Apalagi dengan ada kaitan ya.
Misalnya kalau kita lihat negara-negara yang ekonominya itu kuat seperti Amerika Serikat, sekarang juga Tiongkok dan Rusia tentu.
Dan negara Eropa seperti Inggris, Jerman dan lain sebagainya itu spending terhadap pertahanannya itu juga besar besar. Besar.
Sementara China juga di atas sekian.
Tapi mau ditingkatkan kan?
Tingkatkan 1,5 oleh Presiden Joko.
Tapi kan ini ada korelasinya kan, Anda mengatakan dalam buku Anda.
Tapi buat negara seperti Indonesia itu ya memang anggaran paling nomor satu.
Ini tantangannya ya.
Ya, kalau kita bicara dari anggaran pertahanan sendiri,
Berarti kan sekitar 200 triliun anggaran pertahanan.
Dua kali lipat ya dari.
Dua kali lipat dari yang sekarang.
Artinya 150 triliun.
Kita tuh kadang-kadang lupa melihat bahwa defense itu adalah spending, expenses.
Padahal sebenarnya defense itu adalah bagian daripada potensi yang bisa spill over effect terhadap industri.
Kita tahu Amerika itu dari 700 miliar dolar spending.
Anggaran pertahanan. 700 miliar dolar.
Nah, industri pertahanannya itu yang nggak jauh dari Boeing.
Kita tuh ngelihat Boeing itu adalah Boeing 737, Dreamliner. Ya,
Padahal mereka.
Tahu Apache itu buatan mereka.
Terus kemudian pesawat jet tempur canggih F-35 atau F-22 itu buatan mereka.
Terus kemudian juga ada lagi yang helikopter-helikopter.
Yang bisa apa namanya dalam yang tercanggih sekarang itu adalah buatan Boeing.
Nah, ini adalah bentuk daripada bagaimana teknologi pertahanan bisa berdampak kepada industri yang komersial biasa.
Jadi menyumbang terhadap pertumbuhan perekonomian negara itu.
Itu kan dulu dari DOD.
Kemudian juga Boeing 747.
Itu adalah pesawat yang kalah tender.
Jadi dia panggil dua perusahaan, Boeing dan Lockheed Martin.
Selalu ini dua.
Kemudian disuruh bikin prototype.
Satu bikin Galaxy, satu bikin 747.
Tapi dulu namanya prototype ya, belum.
Tapi dia sudah punya prototipe yang jalan.
Akhirnya dia convert ke komersial.
Dan akhirnya penjualannya lebih dari 1.000.
Tapi lebih banyak dari galaksi.
Nah, hal semacam ini kita harus bisa.
Misalnya bisa bikin tank, bisa bikin deck machinery untuk kapal laut.
Karena di situ ada kemampuan crane.
Ini adalah salah satu manfaat-manfaat yang tidak langsung.
Nah, terus kemudian kita juga harus lihat.
Bahwa Pindad itu kan juga punya cluster industri.
Nah, cluster industri ini kan juga bisa nanti membuat produk-produk yang selain buat mensupport Pindad.
Pindad itu kan ujungnya harusnya lead integrator.
Jadi multiplier effect-nya itu banyak ya.
Kemudian juga kalau kita lihat dari sisi tenaga kerja.
Kalau hanya kita jual beli agen, 3 orang cukup.
Satu, untuk mendampingi, nemenin pengambil kebijakan, pengambil keputusan.
Satu lagi adalah bagian penagihan.
Sementara kalau industri harus 4.000.
Dan ini akan banyak sekali.
Dan kita kelemahan kita adalah industri yang berbasis teknologi tinggi.
Dan itu semua asal muasalnya ada di industri strategis.
Dan kita nggak bisa lagi lari dari industri.
Kalau kita diproyeksi bahwa tahun 2030 akan masuk 10 besar, bahkan ada yang
bahkan nomor lima kalau tidak
Nomor 5, ya, itu caranya apa? Industrialisasi.
Apakah itu dari basis yang dimiliki Indonesia atau dari basis-basis yang memang kita mempunyai competitiveness tinggi di Indonesia itu sendiri.
Nah, untuk itu kan harus ada orang-orang pintar.
Orang pintar disekolahkan, pulang nggak dikasih tempat untuk berkarya.
Ya, yang ada mungkin justru brain drain ya.
Brain drain, pada pergi ke luar negeri. Bekerja di tempat Lain.
Atau akhirnya dia tidak update dengan teknologi terbaru.
Nah, industri pertahanan ini bisa menjadi rumah buat mereka.
Kemudian dari situ, karena ini BUMN, bisa dituntut.
Nah, peran strategis BUMN juga banyak.
Tapi saya akan fokus misalnya di industri pertahanan.
Nah, mereka bisa dibebankan untuk yang komersial.
Nah, selama ini juga berkaitan dengan anggaran.
Oke, dikatakan kita Indonesia memang dari segi anggaran untuk semuanya lah.
Bukan hanya untuk pertahanan tapi untuk pendidikan, kesehatan kan semuanya kurang ya.
Tapi kalau ke depannya memang kita harus mandiri.
Sementara kita lebih banyak sekarang ya lebih suka istilahnya shopping around dan membeli.
Ini kan dari segi strategi kan it's nggak sustainable sama sekali. Undang-Undang Industri Pertahanan.
Artinya apa? Di situ ada satu transfer of teknologi.
Kemudian yang kedua adalah local participation.
Terus kemudian juga di sini ada apa namanya, dorongan untuk industri bermitra strategis.
Membangun investasi di Indonesia, memproduksi alutsista di Indonesia, akhirnya tuh bisa mandiri.
Ya, yang seperti dikatakan tadi dengan Boeing misalnya atau yang Turki tadi. bisa dengan siapa aja.
Dengan Turki, dengan Rheinmetall, dengan Nexter Prancis, Thales, itu semua ingin bekerja sama.
Mereka mau bekerja sama. Mereka mau. Mereka bukan melihat Indonesia sebagai wah ini saingan ke depannya dan.
Kenapa? Karena memang wilayah Indonesia itu kan jauh dari Eropa.
Sehingga apa? Mereka harus punya hub di Indonesia. Gak mungkin hubnya di Cina.
Untuk industri pertahanan. Mereka pasti punya kebijakan untuk tidak melakukan transfer teknologi dengan China.
Nah, Indonesia dianggap teman. Jadi partner ya? Jadi.
Sehingga ini lari ke Indonesia. Nah, ini jangan disia-siakan.
Oke, nah sekarang the how-nya ini kan tadi berkaitan juga dengan SDM, teknologi dan lain sebagainya.
Kalau memang ada proses untuk industrialisasi dari.
Industri ya pertahanan ini supaya kita tidak lebih banyak mengimpor.
Apakah kita memiliki misalnya, oke, kalau SDM memang tadi perlu dilatih, harus ada transfer of knowledge.
Teknologi ya mau tidak mau kan kita juga harus dapat belajarkan.
Tapi untuk local content misalnya, apakah kita memang betul-betul bisa mandiri dalam membangun setiap produk yang kita lihat di sini tanpa terlalu banyak?
Planning Pindad ke depan misalnya adalah di sini membina klaster industri.
Kita maju bersama. Kalau semua investasi itu ada di Pindad, Pindad tidak akan sanggup.
Tapi sebagian kita lakukan pembinaan.
Nah, sehingga di sini nanti akan fokus dengan desain, assembly, kemudian after sales support, ya.
Dan kemudian juga di sini kita menjaga supaya teknologinya terus terupdate. Nah.
Kita itu ada sebenarnya yang belum optimal dilakukan.
Offset terhadap apa yang dibeli oleh pemerintah.
Tidak hanya terbatas military.
Malaysia sudah melakukan.
Misalnya apa? Pembelian satelit, pembelian infrastruktur telekomunikasi.
Itu Malaysia itu memberlakukan offset.
Sehingga apa? Industri-industri di Malaysia itu ikut berkembang.
Jadi ada preferential treatment juga ya.
Nah, yang dibutuhkan dari pemerintah Indonesia.
Sudah paham bahwa memang BUMN seperti Pindad ini mau tidak mau ada preferential treatment atau didukung dengan ya supaya lebih bergairah lagi.
Satu, aturan main sudah bagus.
Industri pertahanan Indonesia harus yang di depan.
Kontrak itu yang dari saya pelajari dari beberapa negara yang lagi membangun industri pertahanannya.
Itu semua kontrak diberikan kepada industri pertahanan.
Nah, industri pertahanan cari mitra.
Misalnya kontraknya itu apa?
Membuat kapal selam 1.200 ton ya dengan kemampuan ini, ini, ini, ini, ini.
Nah, perusahaan Indonesia kemudian bermitra mencari teknologinya.
Dan teknologi ini bisa beli kok.
Bekerja sama lebih bagus.
Joint venture lebih bagus lagi.
Selama di tanah Indonesia itu nggak ada masalah.
Bahkan Rusia pun menjual salah satu perusahaan defense-nya ke luar negeri ya, selama tidak dipindahkan.
Nah, Indonesia juga boleh kan?
Kenapa tidak boleh? Selama itu di Indonesia, kita join partnership.
Ini ada sekarang regulasinya untuk itu, yang mendukung itu.
Cuman Ini jangka panjang atau tidak? Karena ini kan memang membutuhkan biasanya kan kalau ada apalagi berpartner dengan negara-negara lain harus ada kepercayaan.
Dan kontraknya jangka panjang.
Dan juga kontraknya juga di honor dan lain sebagainya.
Nah, memang kuncinya kalau industri adalah planning.
Kita tidak bisa membangun industri itu dengan perencanaan satu tahun.
3 tahun itu sudah sangat minimal.
Idealnya 10 tahun.
Bahkan kenapa BAE System bisa maju begitu baik?
Karena dia memegang kontrak 15 tahun.
Dengan Kementerian Pertahanan Inggris.
Sewaktu terjadi perdebatan apakah Inggris ingin mengganti armada kapal selam nuklirnya di parlemen.
Decisionnya akhirnya apa?
Padahal parlemen pada awalnya menyampaikan, apakah kapal selam nuklir ini bisa menjawab tantangan terkini, yaitu teroris?
Tetapi untuk menjaga kemampuan daripada industri pertahanan Inggris.
Mau tidak mau, pemerintah mengalokasikan dana untuk menjaga, maintain their capabilities untuk bisa terus update dengan teknologi terbaru.
Karena deterrent itu akan mempengaruhi diplomasi luar negeri, diplomasi pertahanan, dan posisi kita juga sejajar gitu.
Kadang-kadang kita masih menempatkan diri kita adalah sebagai negara yang di bawah.
Kita passive player lah kita.
Kita harus berperan.
Karena peran-peran itu akan mendorong adanya sinergi, kerjasama.
Kita lihatlah, kita bisa kelihatan bagaimana kalau misalnya kita tampil.
Memang beberapa tahun terakhir ini agak membaik posisi Indonesia karena memang ekonomi kita besar.
Mungkin zaman dulu kita besar karena memang kita di antara dua blok.
Tapi ini kan sudah berubah.
tentunya di sini kita tidak juga berubah
Tentunya di sini kita tidak juga melupakan.
Apakah itu yang namanya aspek pertahanan.
Karena biar gimana pun juga ekonomi mensupport pertahanan, pertahanan juga mensupport ekonomi.
Keamanan itu kan suatu hal yang kayak take it for granted gitu loh.
Ya kita menikmati tanpa kita juga menghargai secara optimal.
Kalau mau misalnya kita lebih baik lagi.
Kesejahteraan prajurit juga harus ditingkatin.
Kadang-kadang kita tuh sungkan.
Padahal itu adalah salah satu tuntutan untuk profesionalisme.
Kemudian juga latihan.
Nah, kalau ini diberdayakan dengan optimal, industri pertahanan akan maju.
Tidak ada lagi misalnya preferensi yang sifatnya personal.
Karena semuanya itu sudah.
Dilengkapi, dipersenjatai atau dipenuhi oleh negara.
Tetapi kalau misalnya masih ada mismatch antara pendapatan, kebutuhan yang sifatnya individu.
Tentu di sini akan menjadi suatu tantangan menghindari preferensi pribadi.
Oke, sekarang kalau kita lihat kebijakan pertahanan kita secara keseluruhan.
Apalagi dengan sekarang ini.
Kalau kita bicara mengenai pertahanan kan ini selalu ada evolusi.
Misalnya dari segi ancaman kan juga berbeda ya.
Kalau dulu mungkin perang dingin.
Kalau sekarang lebih ada hal-hal seperti terorisme, bahkan bencana alam.
Ada ya proxy war dan lain sebagainya.
Itu yang pertama.
Kedua, dari segi peralatan yang dibutuhkan.
Itu kan juga berubah ya.
Nah, kebutuhannya itu juga bermacam-macam.
Nah, Indonesia tuh ke depannya itu idealnya itu misalnya memiliki.
Sekarang kalau tidak salah hanya memiliki dua kapal selam.
Idealnya itu berapa kapal selam, berapa pesawat tempur?
Dan berapa misalnya seperti anoa tadi yang kita produksi.
Dan apakah memang kalau targetnya itu 2023 kita betul-betul mandiri?
Bisa memenuhi semua kebutuhan ini sesuai dengan zaman dan kebutuhan pertahanan dan keamanan.
Yang selalu berubah ubah juga.
Ya, sekarang memang ada non-state actor.
Pelakunya bukan negara, teroris.
Ada juga proxy yang suruh berantem siapa.
Terus kemudian juga kita harus ingat.
Sebenarnya dari sisi ekonomi banyak.
Illegal fishing, illegal mining, dan lain sebagainya.
Human trafficking dan lain sebagainya.
Itu kan semua harus dijaga.
Kita tidak mungkin misalnya unggul di segala bidang dalam waktu singkat.
Tetapi misalnya kita punya kapal cepat yang kecepatannya 40 knot.
Itu kan sudah kebutuhan.
Dikombinasi dengan UAV.
Walaupun sebenarnya terminologi drone itu untuk yang aktif menyerang.
Tapi kalau untuk surveillance itu UAV.
Nah, terus kemudian ada lagi adalah kapal frigate.
Ada kapal selam.
Itu semua sudah ada dalam Renstra TNI.
Jumlahnya berapa kapal selamnya.
Terus kemudian bagaimana kita menyikapi suatu
Ancaman dan lain sebagainya.
Itu udah ada.
Nah, cuman di sini memang kita perlu melakukan suatu update.
Dan ini berlangsungnya sangat cepat.
Sekarang teknologi pertahanan berkembang.
Tetapi yang kita nggak usah ngomong yang canggih.
Yang basic aja.
Kita masih banyak yang belum bisa kita penuhi.
Kayak munisi-munisi kaliber besar.
Kita belum bisa.
Hanya sebagian yang kita bisa.
Itu kita belum optimal.
Yang misalnya senjata nuklir lintas benua dan lain sebagainya.
Yang basic dulu.
Nah, ini bisa langsung dimanfaatkan.
Kalau misalnya kita punya sistem yang baik.
Itu beberapa ancaman-ancaman ekonomi.
Itu bisa terpecahkan.
Nah, kalau kita melihat global, pertahanan yang sifatnya global.
Maksud Indonesia di wilayah regional.
Memang industri pertahanan adalah salah satu kunci.
Membangun kekuatan itu kalau dari membeli.
Tapi kalau membangun kekuatan pertahanan dengan membuat.
Itu daya deterennya akan menakutkan.
Karena ketika perang,
Kita bisa bikin sendiri.
Tapi kalau kita ke perang,
Kita mesti harus bikin PO atau tender.
Siapa yang mau datang?
Gitu kan? Belum uangnya juga nggak cukup ternyata. Dan
Yang lebih basic lagi.
Apakah bahan bakar kita bisa mensuplai sekian hari perang?
Saya mempunyai data yang sangat mengkhawatirkan.
Kadang-kadang kalau misalnya kita lihat.
Apa iya kita perlu pesawat jet tempur canggih?
Kalau misalnya suplai bahan bakarnya bisa dipotong.
Di bawah 15 hari.
Setelah 15 hari, parkir.
Nah, ini kan harus dianalisa secara komprehensif.
Dan menurut saya.
Anggaran pertahanan Indonesia itu.
Akan sangat baik untuk.
Berperan di industri pertahanan.
Sama kepentingan ekonomi.
Itu akan kelihatan manfaatnya.
Tidak lagi menjadi expenses.
Akan menjadi aset.
Tidak akan menjadi biaya.
Tetapi menjadi bagian daripada kekuatan kita.
Apalagi nanti dengan partnership itu.
Kita menjadi bagian dari global supply chain.
Untuk industri pertahanan secara global.
Karena di sana memang.
Misalnya kita beli helikopter.
Dan ini akan keterusan.
Seperti badannya, fuselage-nya.
Kita bisa bikin. Itu besar sekali potensinya.
Dan ini belum optimal. Nah.
Pak Silmi, Anda kan tidak akan selamanya kan di PT Pindad.
Target-target yang Anda buat untuk diri sendiri.
Setelah mungkin 1, 2, 3 tahun ke depan.
Itu ini yang saya akan perbuat.
Dan ini yang akan membuat Indonesia itu.
Betul-betul PT Pindad itu di jalan.
pada tahun dua ribu delapan belas
Bisa membuat tank.
Seperti leopard itu.
Betul-betul menjadi perusahaan yang utama di Asia.
Rencana strategis Pindad sudah siap.
Tahun demi tahun.
Saya satu tahun pertama ini menyiapkan fondasi.
Karena di situ menyangkut juga.
Realisasi penambahan kapasitas.
Dan juga realisasi terhadap produk-produk baru.
Apa yang sudah dilakukan.
Sudah bisa jalan.
Siapa pun yang meneruskan.
Itu sudah bisa.
Saya itu kan.
Mungkin juga lama di Kemhan.
Menempatkan sebagai prajurit.
Siapa aja ditempatkan.
Di mana aja selama ini saya dipindah.
Pindad seoptimal mungkin.
Passion saya di sini.
Mimpinya juga mimpi pekerjaan.
Industri, dan pertahanan.
Itu hal yang
Saya rasa agak sedikit.
Orang yang berkecimpung.
Secara mendalam di sana.
Dan yang lebih penting lagi,
Selain berkecimpung untuk kaitan dengan produk.
Yang sifatnya mikro.
Tetapi juga bisa menyambung dengan.
Karena ini tidak bisa dipisahkan.
Ini menyangkut 10, 15, 25 tahun.
Tahun ke depan.
Mungkin ada frustrasi.
Tantangan terberat dan lain sebagainya.
Yang Anda hadapi sekarang?
Saya bukan tipe yang.
Misalnya mengeluh atau apa ya.
Tantangan itu adalah bagian daripada dinamika.
Yang harus dilalui.
Saya tidak pernah punya preferensi.
Kerjasama dengan siapa.
Itu adalah juga bagian daripada kita.
Dan lain sebagainya. Nah.
Sedang melakukan upaya perbaikan. Ya. Nah,
Saya perbaiki di.
Jadi pekarangan saya.
Pelanggaran yang penyalahgunaan.
Kebocoran dan lain sebagainya.
Paling tidak kalau saya mikir misalnya.
Indonesia terlalu besar.
Karena itu juga toh bukan kewenangan saya.
Minimum di Pindad ini.
Supaya lebih optimal.
Dan sudah bisa.
Ada beberapa orang yang terkaget-kaget.
Ketika mau nyampaikan setoran gitu.
Kita tolak baik-baik.
Dan juga kita tolak sampai.
Sifatnya edukasi supaya.
Oh, ini ada perbaikan.
Tapi kan di sini juga kita harus ingat.
Wilayah ya tantangannya.
Semakin besar juga.
Pindad semakin besar.
Tantangannya semakin besar.
Nah, dan kita kan juga nggak
Nah, ini juga.
Strategi saya ke depan.
Selain membina SDM yang di dalam.
Juga bisa juga kita.
Mengambil yang sudah jadi.
Nah, ini bisa berkolaborasi dalam konteks.
Apalagi kita juga berharap PT Pindad ini akan menjadi yang.
Profit dengan produk-produk yang memang bukan saja.
Bisa membangun sebuah industri pertahanan.
Berkontribusi terhadap pertumbuhan perekonomian Indonesia. Jadi kebanggaan Indonesia.
Kebanggaan Indonesia.
Jadi medal 30 berapa? Medal.
Medali emas mengalahkan itu Amerika.
Dan Inggris, Perancis.
Terima kasih. Terima kasih banyak.